Kau datang ingin menjadi pahlawan kesiangan.
Baguslah, itu berarti kau akan bergabung dengan mereka.
Menjadi mayat di bukit yang indah.
Raden, mari kita pulihkan tenaga dalam.

ya allah mari bunda

Tapi Paman Guru, jangan sampai kita gagal.
Paman Guru, Allah Subhanahu wa taala.
Janganlah kita menyerah.

Kita mundur dari sini. Kekuatan.
Akan semakin sulit untuk melawan Paman Raja Dana.
Ibunda.
Tenang, kamu jangan putus asa.
Insya Allah, Allah pasti akan memberi.
Pertolongan pada kita.
Adalah malam purnama.
Saat kesaktian Argadana.
Pemuda itu belum berkumpul.
Bahkan Arya Kiban.
Masih berada di dalam penjara.
Aku harus membebaskan Arya Kiban.
Selain karena dia sangat dibutuhkan.
Dalam formasi 10 pemuda itu.
Aku juga sudah berjanji.
Kepada ayahandanya.
Aku harus membelah raga.
Selamatkan Arya Kiban.
Aku akan menangkapmu.
Aku
Aku akan menang.
Arya Kiban.
Aku akan mencoba.
Untuk menghancurkan raja ini.
Baik, Gusti Prabu.
Dilapisi pagar tenaga dalam yang cukup kuat.
Aku harus menggunakan mantra Kalacakra.
Untuk menghancurkan tabir tenaga dalam ini.